Menjelang Hari Raya Idul Fitri 2019, suasana di Terminal Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur semakin ramai.
Beberapa langkah telah dilakukan untuk melancarkan perjalanan para pengemudi yang berangkat dari Terminal Pulo Gebang.
Terminal Terpadu Pulau Gebang telah mengerahkan 1.165 bus yang akan melayani pemudik.
Jumlah penumpang menjelang Lebaran setiap hari diperkirakan sebanyak 5.000 hingga 6.000.
Untuk menjamin keselamatan pemudik, Terminal Pulo Gebang mewajibkan pengemudi bus untuk tes kesehatan sebelum berangkat.
Selain itu ada pengecekan kondisi bus sebelum keberangkatan untuk menjamin kelancaran arus mudik.
Kalau untuk pengemudi, ya kendaraan-kendaraan yang melayani penumpang ya untuk mengantar pemudik di sini.
Satu, bisnya harus diramcek dulu.
Bisnya itu yang tentunya yang aman.
Nyaman untuk masyarakat dan laik jalan itu harus melalui ramcek.
Terus pengemudinya juga harus melalui tes kesehatan.
Pengemudinya itu sehat apa tidak.
Kalau memang sehat silakan jalan.
Itu semuanya rekomendasi dari dokter.